Jadi dengan demikian maksud saya kalau hal itu mohon ditanyakan pada PDIP.
Buat kita, kita fokus sebagai tim pemenangan nasional daripada Ganjar Presiden.
Fokus menyiapkan, fokus untuk registrasi, fokus untuk memenangkan.
Jadi hal itu untuk itu. Makasih ya Mbak ya.
Rabunya tadi saya bilang biasanya gitu katanya, tapi semua hari saya bilang bagus.
Mungkin aja mungkin hari Rabu. Masih ya Mbak ya.